Kalau nggak tukang semir sepatu, kalau waktu musim hujan, ngojek payung saya. Iya. Apa yang penting halal. Lebih dari 50 tahun Mulyadi atau biasa disapa Mul sejak kecil menggantungkan hidup di salah satu pasar di Jakarta Pusat. Di sinilah ia mencari nafkah di tengah keterbatasan fisiknya. Bermodalkan kotak kayu sederhana berisi sikat, semir sepatu, dan kain lap, Mul berkeliling pasar menawarkan jasa semir sepatu. Saya sih enakan milih tukang semir sepatu, nyari halal, nggak mau minta-minta sama orang.
Sehat badan, ya nggak mau minta-minta sama orang. Masih segar, masih bisa jalan. Tak mengenal lelah, pria berusia 61 tahun ini setiap hari bekerja dari pagi hingga
Sore. Ia berjalan membawa kotak semir menyusuri deretan pedagang dan toko di pasar. Terkadang Mul duduk di pinggir.
Jalan sambil menawarkan jasa semirnya kepada orang yang lalu lalang.
Rata-rata ia melayani 6 hingga belasan pelanggan.
Pada saat pelanggan menghampiri,
Mul dengan sigap menukar sepatu yang akan disemir dengan sandal yang ia sediakan.
Dengan tangannya, dengan teliti ia memoles dan menyemir sepatu.
Tak sampai 15 menit, sepatu sudah bersih dan mengilap.
Selama bekerja, Mul tak pernah menentukan tarif.
Penghasilannya yang hanya berkisar 30 sampai 70 ribu rupiah per hari masih dirasa cukup untuk memenuhi kebutuhan harian.
Lama menetap di kawasan ini, Mul menjadi sosok yang cukup dikenal warga.
Sesekali ia menjemput rezeki ke beberapa pelanggan setia.
salah satunya mengenjemput rezeki
Sejak mulai berdagang masakan Padang di pasar ini pada 1990, ia sudah menjadi pelanggan Mul.
Saya di mata saya cuman orangnya paling baik nih orang sebenarnya di hati nurani ini masih ada terasa untuk ini.
Tapi dia karena keadaannya seperti kayak gini, ya tapi saya itu dengan dia itu perasaan itu akrab aja.
dia selalu bekerja

Dikasih apa gimana, tapi dia Oh enggak ada mungkin berarti dalam hati nurani saya itu mungkin enggak ada rasa enak.
Setelah seharian bekerja, warga asli Jakarta itu melepas lelah.
Di salah satu gang di dekat pasar.
Selama lebih dari 10 tahun, Mul menjadikan gang sempit beralaskan semen dingin tersebut sebagai tempat bernaungnya.
Peristiwa tabrak lari pada 2005 sempat membuat kaki Mul lumpuh sehingga tak dapat bekerja selama 3 tahun.
Ia bahkan tak mampu berobat ke dokter, termasuk mengobati penyakit kulit yang sudah lama dideritanya.
Penderitaannya bertambah ketika ia kehilangan rumah dan kedua anaknya yang dibawa sang istri.
Meski hidup sebatang kara, Mul tak patah semangat dan terus berjuang hingga akhirnya dapat kembali bekerja.
Kan pas ketabrakan, jatuh kaki saya patah, terus 2008 baru saya tuh jalan pelan-pelan.
Pelan, pas 2009.
Baru lepas tongkat, baru sejalan tuh.
Baru nyari duit usaha.
Sampai sembuh saya paksain tongkat saya buang.
Sampai kini Mul pun tak memiliki ponsel untuk berkomunikasi sehingga tak mengetahui keberadaan keluarganya.
Harapannya sederhana, hanya ingin berkumpul dengan anak-anaknya yang sudah lama tak ia temui.
Syifa Hanifah, Indra Raharja, Jakarta.